satu hal disini kebetulan saksi ahli dari ph mencantumkan acpo
Untuk mengikuti jalannya persidangan. Pemrosesan dari saksi ahli sebelumnya itu kita putar di tool forensik kami karena kami tidak familiar dengan tool yang dipakai. Bagaimana, Penuntut Umum? Atau tanggapan dari ahli? Terima kasih waktunya, Yang Mulia. Satu hal di sini. Dan gini ya, sumpah yang sudah pernah diucap masih mengikat pada persidangan hari ini. Ya, Yang Mulia, dipahami. Satu hal di sini, kebetulan saksi ahli dari PH mencantumkan ACPO. Tolong dicantumkan lagi, ditampilkan lagi ACPO.
Tolong ditampilkan, kecilkan sedikit biar kita semuanya bisa lengkap membaca.
Di prinsip nomor 3 tadi yang disebutkan sama ahli, bahwasan sama juga PH.
Bahwasannya hasil dari digital forensic analyst siapa pun bisa diuji oleh pihak ketiga.
Kalau misalnya satu orang ahli digital forensik bilang 2 tambah 3 5.
Maka harusnya diperiksa sama digital forensic analyst juga.
Mestinya hasilnya juga 2 tambah 3 akan 5.
Itu yang pertama.
Bagaimana prosedurnya pengujian pihak ketiga?
Ketika kita membandingkan botol aqua gede di sini dengan botol aqua kecil.
Siapa pun ahli forensik dunia akan tertawa.
Kalau kita mau melakukan uji pihak ketiga.
Dengan source yang sama, dengan SOP yang sama, dengan tools yang sama.
Dengan source yang sama, dengan SOP yang sama, dengan tools yang sama.
Sama seperti ketika kita melakukan penelitian.
Ketika S1, S2, S3.
Ada namanya metodologi penelitian.
Kacamatanya bisa berbeda.
Siapa pun akan tertawa.
Jangankan ahli forensik, masyarakat juga akan tersenyum.
Kok bisa seperti itu?
Jadi pemahaman di sini harusnya komprehensif.
Kalau kita memang mau uji pihak ketiga.
Kalau memang itu scientific.
Seperti itu yang mulia.
Ketika dibawa satu posisi.
Dengan kacamata berbeda.
Seperti seorang buta.
Mencoba menggambarkan gajah.
Namun yang dipegang hanya buntutnya saja.
Dengan salah seorang buta itu bilang gajah seperti ular.
Padahal kita yang melihat gajah bukan ular.
Ketika botol aqua ini ditunjukkan kepada seorang ahli dari sisi pantat.
Jadilah dia bulat.
Tidak terlihat seperti silinder.
Harusnya kacamata yang seragam.
Dan ketika kita melakukan penyidik membawa kepada kita.
Kemudian diminta kepada kita untuk menjelaskan apa yang sedang terjadi.
Makanya dalam dunia forensic science,
Memang itu dikenal ada namanya tahapan kerja.
Yang dituangkan dalam standar operating procedure.
Bukan berarti kalau kita punya software canggih,
Kita langsung jadi ahli, enggak.
Bukan berarti kalau kita punya Kawasaki Ninja.
Kita langsung jadi ahli nyetir, ahli.
Balap motor nggak bisa.
Semuanya butuh proses.
Semuanya butuh tahapan.
Kalau misalnya, mohon maaf,
Yang ditampilkan ahli dari pihak PH.
Bahwasanya dari rekaman TV.
Siapa pun tanya sama kameramen di ruangan ini.
Ada namanya distorsi.
Ada namanya distorsi.
Tanya aja sama kameramen yang ada di belakang ini.
Ketika file source dari DVR dibandingkan dengan
Dari rekaman TV.
Mereka semuanya kontrak sama.
Dan itu harusnya dipahami oleh ahli multimedia forensik.
Tapi yang dimaksudkan di sini adalah.
Apakah ahli dari penuntut umum ini.
Apabila flash disknya di style di tempat laptopnya ahli dari penasihat hukum.
Dibolehkan apa tidak, itu aja.
Mohon maaf, ini saya mau mencontohkan yang ini.
Tadi yang ini saya lihat dibahas panjang sekali.
Saya mau mencantumkan yang tadi saya belum selesai.
Mohon maaf, dikasih waktu sebentar.
Oke. Kalau kita lihat di sini.
Tidak ada apa pun yang.
Ahli ini kan sudah bukan lagi menjelaskan tentang pembelaan dia.
Boleh atau tidak.
Itu aja.
karena di sini kita mencoba mencari kebenaran material yang mulia
Kebenaran material yang mulia.
Jatahnya ahli kan sudah selesai. Bukan di.
Bukan diputar balikan fakta.
Ketika seseorang bilang A.
Sedangkan itu B, apakah kita mau terima? Coba tenang ya, coba tenang ya.
Coba tenang.
Ini kan tidak terjadi kesatuan pendapat.
Sehingga persidangan ini pun kan harus.
Maka oleh karenanya.
Gambar itu kita tayangkan.
Laptop daripada ahli yang.
Diajukan oleh penuntut umum.
Nanti ahli dari penasihat hukum yang.
Sedangkan operatornya kan sudah paham.
Oleh analisa dari ahli.
Artinya diminta style yang nomor.
Sekian atau nomor sekian. Ya.
Yang mulia begini.
Ini bukan soal menganalisa yang mulia.
Ingin membuktikan tentang bahwa ini ada sedikit.
Kalau membuktikan tampering.
Tidak menganalisa yang mulia.
Itu dia harus zooming.
Ketika mereka ini juga melakukan.
Kan yang aslinya kan ada di penuntut umum.
Kemudian dengan alatnya ahli ini.
Jadi dapatlah gambar itu.
Nah, sekarang kita juga.
Diperbolehkan juga melakukan hal yang sama.
Kita zooming dengan teknik kita. Ya kan?
Supaya kita buktikan bahwa yang dilakukannya itu.
Gitu loh yang mulia.
Jadi kalau tetap juga ini diputarkannya.
Itu adalah barang milik dia.
Ya nggak ada gunanya.
Karena barangnya ya itu-itu juga.
Tapi justru kita membuktikan.
Bahwa yang dilakukannya itu.
Itu adalah tidak benar.
Jadi harus kita buktikan dengan alat kita.
Nah, yang kau lakukan ini.
Metodemu nggak benar, ini, gitu.
Jadi kalau dia hanya tampilkan.
Nggak ada gunanya yang mulia.
Sama saja kita analisa.
Ini kita kan tidak mengandalkan gambar.
Kita membuktikan ada tampering.
Beda yang mulia.
Jadi oleh karena itu.
Karena ahli ini sudah menampilkan secara terbuka di sini.
Menurut pemahaman kami.
Seharusnya apa yang ditampilkannya itu.
Adalah milik pengadilan.
Bukan milik pribadi dia lagi.
Kalau dia bawa pulang.
Dan pengadilan tidak berwenang memilikinya.
Itu sama dengan berarti bukti itu tidak boleh dipakai.
Sebagai bukti di pengadilan ini.
Tetapi kalau memang dia sudah tampil jadi ahli.
Semua yang disampaikannya di ruang sidang ini.
Ini milik pengadilan.
Oleh karena itu, yang mulia majelis hakim.
Bisa memerintahkan supaya itu tinggal di sini.
Dan diaudit oleh ahli kami. Setelah dia.
Setelah di zooming atau diperiksa oleh ahli kami.
Kemudian ternyata ada perbedaan.
Maka kewenangan yang mulialah yang mempertimbangkan dan memutuskan.
Yang mana nanti yang mau diterima.
Soal berbeda pendapat itu biasa.
Apakah mau menilai secara yang benar atau tidak?
Itu kewenangan yang mulia.
Itu pemikiran kami.
Jadi ahli yang sudah ditampilkan ini tidak berwenang.
Mengatakan tidak memberikan.
Kalau dia begitu semua orang bersaksi sih.
Pulang bekerja ke rumah nggak ada bukti.
Semua orang itu namanya tidak bertanggung jawab.
Kalau orang yang bertanggung jawab sebagai saksi.
Maka segala yang diucapkannya di record di pengadilan.
Dan skala yang sudah diperagakannya di sini adalah.
Itu menjadi milik pengadilan.
Dan karenanya pengadilan yang berwenang.
Menentukan itu diserahkan pada siapa.
Itu permohonan kami yang mulia.
Pertama, Yang Mulia.
Ahli dari Pak Nuh sudah menjelaskan bahwa apabila memang mau diuji.
Softwarenya pun harus sama.
Dan itu adalah ini sudah dibawa softwarenya.
Kalau memang ahli dari penasihat hukum ingin melakukan pengujian.
Memakai ini, yang memandu adalah ahli dari PH.
Yang mengoperasikan adalah Pak Nuh dengan asistennya.
Tetap software sama.
Jadi apple to apple masih tetap terjaga.
Yang kedua itu BB flash disk.
Itu kan yang diuji flash disk.
Yang diuji flash disk itu ada pada kami.
Dan tinggal dilakukan pengujian saja.
Bisa secara langsung di sini untuk alat yang sama.
Selain itu untuk hasil pengujian.
Keterangan ahli yang disampaikan di persidangan.
Kami tidak sependapat dengan keterangan dari penasihat hukum yang menyatakan.
Itu menjadi milik pengadilan.
Karena itu bukan barang bukti.
Itu bukan barang bukti kembali lagi.
Penjelasan oleh ahli M. Nuh pada saat itu.
Itu bukanlah barang bukti yang disita.
Karena itu adalah kepemilikan Pak Nuh.
Bukan lagi kepemilikan pengadilan.
Tapi itu masuk dalam keterangan ahli.
Karena dia sudah menyampaikan keterangan itu di persidangan.
Dengan melakukan analisa sebelumnya.
Dan itu didapatkan dari berita acara.
Dan sudah didapatkan juga dari flash disk.
Yang disita secara resmi.
Flash disk disita secara resmi.
Ada juga hard disk eksternal.
Yang disita secara resmi.
Itu data-datanya diambil.
Sudah ada berita acara penyitaan.
Sudah ada penetapan pengadilan untuk penyitaan.
Itulah yang resminya, yang mulia.
Sementara keterangan ahli yang disampaikan di persidangan.
Itu adalah miliknya.
Kalau izinkan kami menanggapi sedikit.
Kalau memang itu tidak milik pengadilan.
Maka saya setuju.
Kalau memang itu tidak bisa dipakai sebagai keterangan ahli lagi di sini.
Kalau itu saya setuju. Saya boleh.
Semua keterangan ahli yang disampaikan di sini.
Itu milik pengadilan.
Yang diucapkan dengan lisan.
Yang dipresentasikan dengan alat.
Yang sudah terekam di sini.
Bagaimana kita melihat?
Bagaimana pengadilan melihat gambar itu?
Kalau itu dibawa pulang.
Apa hanya keterangan saja?
Yang ditampilkan oleh ahli ini kan.
Tapi kalau flashdisknya dibawa pulang.
Hanya keteranganlah yang menjadi catatan pengadilan.
Jadi dari
Sebentar, saya kasih waktu panjang.
Dari perspektif mana pun menurut saya.
Apa yang disampaikan di muka sidang ini?
Itu adalah milik pengadilan.
Dan pengadilan berwenang memerintahkan apa saja dengan itu.
Terima kasih yang mulia.
Kami setuju untuk diuji sama.
File yang salah.
resource file yang sama
Silakan diuji sama ahli PH.
Nggak ada masalah bagi kita.
Kita ngomong pembuktian material.
Kalau misalnya ahli PH.
Bilang bahwasanya di situ ada jarinya nenek.
Tadi disebutkan di sana.
Dan ketika nanti diuji.
Kita bisa pastikan siapa yang bersalah.
Siapa yang berbohong, siapa yang memberikan.
sudut pandangnya berbeda
Silakan. Tidak ada masalah bagi kita.
Source file yang sama.
SOP yang sama.
Source file yang sama.
SOP yang berbeda.
Kita lihat mana yang lebih bagus.
Tidak ada masalah.
Source file yang sama.
Software yang sama.
Makanya dalam dunia digital forensik.
Ada namanya standarisasi software.
Itu diatur sama NIST.
Di Amerika Serikat.
Mereka akan mengatur.
Tidak semua software bisa menjadi digital forensic tools.
Kalau misalnya seorang developer bikin
Kemudian bilang ini sofek saya.
Ada namanya uji Dober di Amerika Serikat.
Yang menguji apakah satu software itu bisa diterima sebagai pembuktian.
Tidak sembarang, terus terang.
Banyak software sampah dalam dunia digital forensik.
Oleh karena itu.
NIST mencoba menstandarisasi.
Oke, tidak ada masalah.
Maka pakai software.
Ditonton sama masyarakat Indonesia.
Kita lihat software mana yang terbaik.
Tidak ada masalah.
Mohon izin menyampaikan lagi.
Software kita digunakan oleh penegak hukum hampir seluruh dunia.
Tidak ada masalah.
Mungkin ahli juga.
Ahli kita mungkin ada memberikan pendapat.
Terima kasih yang mulia.
Itu tidak mengindikasikan adanya.
Konsistensi dari pergerakan-pergerakan yang kita indikasikan.
Kita memiliki empat bahan pembanding.
Dan memiliki konsistensi pergerakan yang menjadi indikasi tapering.
Yang ada di tangan saksi ahli.
Itu telah dibawa pulang.
Apa pun yang dilakukannya.
Hanya dia dan Tuhan yang tahu.
Oleh karena itu.
Konsistensi yang kami dapatkan dari berbagai sumber.
Itu sudah menjadi indikasi kuat.
Saya mau menambahkan yang mulia tentang source file.
Kalau ahli merasa menjadi ahli digital forensik.
Harusnya tahu namanya timestamp analysis.
Dan itu dipegang sama teman-teman JPU.
Silakan, nggak ada masalah.
Kenapa harus takut?
Katanya mau pembuktian material.
Saya.
Jalan keluar yang mulia. Mungkin sebagai usulan.
Apa yang diperiksa ahli ini dulu?
Kan berasal dari flash disk.
Yang juga kita nggak tahu dari mana asal usulnya.
Karena kan tidak disita juga, tidak diambil secara pengambilannya. Ya. Jadi.
Kita.
Yang diperiksa oleh ahli ini pun.
Kita nggak tahu asal usulnya.
Sekarang, artinya kalau
Yang mana.
di bawah tol gambar aku
Juga sama.
Kita sudah punya bukti.
Yang ditayangkan oleh di Kompas TV.
Ya boleh kita hadirkan mereka juga di sini.
Pasti mereka juga tidak merekayasa.
Mungkin Kompas TV merekayasa itu.
Biarlah itu tetap dengan keterangan dia.
Dengan flash jadi ya.
Sudah membuktikan dengan empat tadi itu.
Dianggap juga sebagai sumber yang sama.
Biarlah majelisnya hakim menilai.
Buktinya sumbernya itu.
Juga kita tidak tahu asal usulnya dia punya.
Ini justru kita tahu.
Bersumber dari dia punya. Kan begitu.
Jadi Falid kita punya.
Karena sumbernya adalah dari dia punya.
Sedangkan yang dia punya.
Kita tidak tahu sumbernya dari mana.
Karena tidak ada berita acara pengambilannya.
Dan tidak ada cashnya.
apakah ini berhasil
Dia.
apakah ini berhasil
apakah ini berhasil
Sama.
Validitas.
Biar.
Ya, venimos.
Itu.
biarkan sumbernya itu sama
biar bukan mulia yang meninggal
itu jadi berbeban

Agar supaya.
Terjadi.
Konfrontasi antara satu ahli dengan ahli yang lain karena kedua.
Keduanya kita hormati pendapatnya.
Masalah nanti putusan seperti apa majelis yang menyimpulkan. Sehingga apabila kita diberikan.
Disetujui oleh kedua belah pihak bahwa yang dianggap orisinil barang bukti yang ada pada jaksa karena.
Sifatnya adalah teknologi, apakah sekiranya ada flashdisk baru dikopikan dari jaksa bagaimana?
Sehingga barang bukti yang ada pada jaksa tidak akan berubah. Ya. Yang mulia, Yang mulia, saya sepakat. Yang
Mulia, sebentar yang utuh. Tadi karena yang mau kita analisa kan apa yang dilakukan ahli ini. Oh, berarti.
Yang dikehendaki. Iya, karena dia membuat zooming-zooming, membuat suatu teknik-teknik.
Sendiri sehingga seakan-akan ada percepatan tangan-tangan ambil.
Ini loh yang mulia. Jadi itu yang kita analisis bahwa itu enggak benar, tidak sesuai dengan.
Menurut ahli ini. Iya, artinya kan begini, bahwa ahli yang diajukan oleh jaksa penuntut.
Umum itu menganalisa rekaman CCTV itu kan berdasarkan perintah penyidik, ya kan? Perintah penyidik.
Ya, kan dia tidak mengjuming-juming sendiri, tapi kan.
Berdasarkan perintah penyidik. Ya kan? Sehingga apabila disetujui seperti saya katakan, pasti yang ada pada
Penuntut umum dikopi untuk dianalisa oleh ahli yang dari penasihat hukum dengan hak juming-juming.
Juga, artinya kan begitu. Supaya seimbang. Jadi yang mulia, maksud kita ini kan yang di sana kan asli, nggak ada.
Ada perbuatan apa-apa di sana yang mulia. Ya kan? Sekarang ahli ini membuat zooming-zooming sehingga kan diberitakan selama.
Ini seakan-akan ada garuk-garuk dan macam-macam. Yang kita ingin analisa yaitu yang mulia, yang.
Dilakukan ahli ini tidak sesuai dengan yang sebenarnya. Jadi yang mau kita periksa itu dia.
Punya, yang mulia. Itu sebabnya saya katakan tadi, kalau memang tidak bisa disepakati seperti itu, saya sudah kasih jalan keluar, yang mulia.
Biarlah dia dengan keahlian dia sudah menjuming-juming, biarlah ahli ini dengan keahliannya.
Juming-juming. Nanti yang mulia memilihkan penilaian. Tapi dengan catatan samalah dianggap sumbernya itu.
Terserah. Saya kira itu paling jalan keluar yang terbaik. Keputusan kepada yang mulia, silakan. Kami sudah mengerti.
Saya menandaskan yang disampaikan Ketua Majelis tadi. Sepertinya itu yang lebih elegan.
Jadi ahli waktu itu kan mendapatkan juga dari CCTV yang asli dari Olivier lewat penyidik atau Jaksa. Penyidik. Sekarang sudah di JPU, iya.
Lalu ahli ini sudah memberikan juming-juming istilah tadi di persidangan.
Nah, kita sudah mendengar dan melihat bagaimana hasil analisis saudara.
Lewat CCTV asli. Nah, sekarang saudara juga pun dari ahli penasihat hukum bisa.
Ditransferkan oleh jaksa asli itu silahkan dilakukan zoom. Bagaimana?
Loh, bukan, ini asli diambil dari jaksa sekarang. Nanti bagaimana saudara mengambil?
Analisis, melakukan zoom lagi, nanti kamilah majelis yang akan menilai.
Apakah yang menurut.
Jaksa atau ahli yang dari.
Penasihat hukum dan masyarakat.
Juga nanti akan dapat menilai.
Yang mana yang direkayasa?
Di sana. Kita kan kemarin sudah melihat.
Hasilnya dari saya.
Saya sepakat, tidak ada masalah bagi kita sosial.
Sama, Budi sama PH, ahli PH tidak ada masalah. Kita.
Di sini saintifik kita ngomong, tidak ada masalah.
Begini, kalau saintifik.
Yang saya tahu kalau saya saintifik.
Di mana pun bukti itu dikasih.
Tidak akan ada yang takut, dikasih aja.
Tapi begini saya sampaikan.
Jangan penasihat hukum.
Itu nanti keaslian dia itu.
Itulah keterangan dia, itulah pendapat.
Buat pendapat dia lagi yang berbeda tidak apa-apa.
Dia kan membuat suatu.
Bukti dari penuntut umum.
Apa yang dilakukannya ini?
Zooming-zooming tadi itu yang mulia.
Ini tidak tepat.
Untuk bisa membuktikan itu tidak tepat.
Maka yang diperiksa.
Adalah tentu yang dilakukannya itu.
Konfrontir itu seperti saya katakan.
Awal persidangan tidak perlu.
Dikonfrontir antara ahli yang satu.
Dengan ahli yang lain.
Penasihat hukum dan belum tentu juga kami.
Percaya apa juming-jumingnya dia.
Jadi coba aja buat lagi jeming-jemingnya. Ya. Saya mau tanya.
Bisa konsultasi dulu dengan ahli.
Apakah punya waktu cukup untuk bisa.
Menganalisis itu dalam.
Ini karena mereka itu kan berhari-hari, berminggu-minggu.
Kita perlu waktu, Bapak Hakim.
Sesuai dengan apa yang dilakukan.
Oleh saksi ahli.
Di mana saksi ahli Muhammad Nur Al Azhar.
Yang seperti tertera dalam BAP.
Hanya menggunakan filter gamma.
Lalu melakukan penceritaan visual.
Jadi jikapun kami diberikan akses terhadap.
Untuk melakukan hal yang sama.
Sidang kasus kopi bersianida akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia. CNN Indonesia.